Berdiri di bantaran Kanal Banjir Barat, tepatnya di kolong jembatan Tomang, Cideng, Gambir, Jakarta Pusat, puluhan bangunan liar dibongkar paksa petugas.
Satu persatu bangunan warga yang terbuat dari kayu dan triplek yang berada di kolong jembatan Tomang, Cideng, Gambir, Jakarta Pusat dibongkar paksa petugas gabungan pada Senin pagi.
Sebenarnya bedeng dan gubuk di bantaran kanal banjir barat ini sudah berulang kali dibongkar.
Para penghuni mengaku terpaksa mendirikan bangunan liar karena tak memiliki penghasilan yang cukup untuk tinggal di tempat yang lebih layak.
Kebanyakan dari para penghuni bekerja sebagai pembersih botol dan gelas plastik.
Setelah tidak memiliki tempat, para penghuni mengaku pasrah, rela tinggal di mana saja.
Sementara Lurah Cideng akan bekerjasama dengan Dinas Sosial untuk menangani para tunawisma.
Pasrah lillahi ta'ala, silahkan, karena ibu yang salah.
Diam di kolong jembatan, bener nggak? Bisa ngontrak.
Bersihin aqua doang.
Nah, ibu mau borong ngontrak, agen.

Masyarakat di sini tidak terdeteksi, mereka tunawisma, tidak ber-KTP.
Hanya mereka melihat ada tanah yang bisa mereka tinggali, langsung mereka tinggali.
Nanti selanjutnya akan kita konfirmasi dengan Dinas Sosial untuk penanganan.
kanan lebih lanjut